Suasana haru menyelimuti pemakaman Tarminah, korban tewas tertimpa material.
Besi pembangunan rumah susun di kawasan Pasar Rumput yang terjadi pada Minggu pagi.
Sementara itu, pelaksana proyek akan bertanggung jawab dengan memberikan santunan serta asuransi.
Usai dilakukan autopsi dan visum di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat, jenazah Tarminah
Dimakamkan di tempat pemakaman umum Menteng Pulo, Jakarta Selatan, Minggu sore. Suasana duka.
Haru menyelimuti pemakaman wanita berusia 54 tahun tersebut. Sementara itu, pihak pengelola
Proyek menghentikan sementara pengerjaan rusun tingkat tinggi Pasar Rumput untuk menginvestigasi.
Penyebab runtuhnya besi proyek. Meski pengerjaan proyek diklaim telah sesuai standar operasi.
Prosedur yang ada, pihak proyek akan terus mengevaluasi pengerjaan khususnya dari segi
Keamanan. Kepala Proyek Rusun Tingkat Tinggi Pasar Rumput, Imade Aribawadana mengatakan akan
Berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Guna penyelidikan insiden robohnya besi proyek yang menewaskan Tarminah. Selain itu, pihak manajemen
Menjamin memberikan santunan beserta asuransi kepada korban, mulai dari perawatan rumah sakit.
Hingga pemakaman. Atas nama pribadi dan atas nama manajemen menyampaikan permohonan maaf dan duka.
Yang mendalam kepada korban atas kejadian ini. Saat ini kami sedang melakukan penanganan korban mulai dari
Penanganan rumah sakit sampai dengan proses pemakaman. Atas kejadian tersebut, kami menghentikan sementara seluruh kegiatan.
Pembangunan proyek rumah susun tingkat tinggi Pasar Rumput untuk melakukan evaluasi lebih lanjut. Kami
Pun terus melakukan koordinasi dengan pihak terkait untuk melakukan kegiatan investigasi.
Sebelumnya Tarminah tewas setelah tertimpa sebuah besi sepanjang 4 meter dari proyek pembangunan rusun.
Pasar Rumput. Korban mengalami luka parah di bagian kepala hingga nyawanya tak tertolong.